Diguyur hujan selama beberapa hari, banjir merendam sejumlah kawasan Sulawesi Selatan.
Di Kecamatan Biringkanaya, Kota Makassar, warga di sana mengungsi menggunakan perahu dan juga rakit.
Sementara itu di Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan ada 6 orang tewas dan juga sejumlah jembatan terputus.
Cuaca ekstrim juga membuat pelabuhan Baju di Bone, Sulawesi Selatan ditutup sementara karena ketinggian gelombang mencapai 4 meter.
Ratusan rumah di perumahan Kodam 3 Kecamatan Biringkanaya dan beberapa kompleks lainnya terendam banjir hingga ketinggian 1,5 meter.
Warga pun terpaksa menyelamatkan diri dan barang-barang menggunakan rakit atau perahu milik tim SAR gabungan.
Sebagian warga mengungsi ke masjid ataupun rumah kerabat.
Sedikitnya terdapat 2.000 jiwa yang terdampak banjir ini.
Rumah saya udah nggak bisa lagi ke ini, sedangkan kulkas dengan televisi itu ini kerendam.
Oh begitu ya. Iya. Jadi keluarga-keluarga pada ke mana, Denai?
Sekarang ada di pengungsian ini. Oh, begitu ya. Ya, sekarang saya mau ngambil motor dulu, selamatin motor dulu. Oh.
Siap, siap. Sampai kapan biasanya orang mengungsi itu Pak naik? Di situ?
Ini sampai paling anu itu satu minggu.
Kawasan permukiman ini sering terendam setiap musim penghujan karena berada di sekitar daerah aliran sungai besar dan topografinya yang berupa cekungan.
Karenanya warga berharap pemerintah membangun tanggul.
Di belakang itu sudah sampai.
Di leher.
Di leher di situ.
Jadi saya mudah-mudahan pemerintah setempat ini karena yang membutuhkan warga ini, terutama ini apa namanya air minum dengan logistik.
Maksudnya logistik yang sudah jadi.